Seperti tadi yang sudah disampaikan oleh Mardika, canggih, nyaman, dan juga tepat waktu.
Hanya sekitar 30 menit saja dari Lebak Bulus menuju Bundaran HI.
Dan ini kelebihan moda transportasi MRT.
Nah, untuk Anda yang tidak sabar mencobanya, kami punya tips yang perlu diperhatikan.
Agar pengalaman menggunakan MRT Anda dapat berjalan lancar.
Sebagai penumpang, ada beberapa hal yang harus diperhatikan. Apa aja sih? Salah satunya adalah mesin tiket otomatis yang satu ini. Tiket vending machine ini dapat menjual tiket secara otomatis, tinggal masukin uangnya, keluar kembaliannya, dan kita bisa mengambil tiket.
Tapi kalau Anda masih agak sedikit bingung dengan mesin tiket otomatis ini, jangan khawatir.
Karena ada petugas yang siap sedia menjual tiket secara manual di loket yang satu ini.
Saya baru masuk MRT dan memang namanya MRT ya.
Salah satu keunggulannya adalah
Tepat waktu. Kita harus buru-buru masuk MRT, jangan sampai ketinggalan kereta.
Karena waktu singgah di dalam stasiun atau di setiap stasiunnya itu cuma 30 detik.
Dan jeda antar kereta 5 sampai 10 menit aja.
Jadi buru-buru deh atur-atur jadwal, jangan sampai ketinggalan.
Ada baiknya sebelum berangkat makan dulu, jangan sampai lapar di jalan.
Karena di sini itu nggak boleh makan, nggak boleh minum, apalagi ngerokok ya.
Nah, kalau untuk nunggu sampai tujuan, enaknya baca buku aja atau dengerin musik.
Tapi jangan dua-duanya, soalnya nanti pengumuman nggak bisa kedengeran ataupun kelihatan. Fasilitas untuk penumpang penyandang disabilitas, tadi saya lihat kalau di stasiun sudah lengkap ya, seperti lift, ada juga blok taktil. Di dalam kereta jangan
Jangan lupa untuk perhatikan tanda-tanda saat mau masuk ya. Kalau kita lihat yang warna merah untuk para penumpang yang mau masuk dan yang warna hijau untuk penumpang yang akan keluar dari kereta. Jangan lupa juga untuk memprioritaskan penumpang yang mau keluar dari kereta. Nah, sekarang saya sudah sampai stasiun Lebak Bulus. Dari Bundaran HI ke Lebak Bulus.
Cuma butuh waktu 30 menit dan yang pastinya nyaman.
Jangan lupa ya, to enjoy the ride.
Pagi, Jakarta.